Saudara, sebuah bus tertabrak kereta api ekonomi di Jalan Pertanian Kecamatan Martapura,
Kabupaten Oku Timur, Sumatera Selatan.
Kecelakaan terjadi di pelintasan tanpa palang pintu di Kecamatan Martapura.
Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur pada Minggu siang, Saudara.
Bus Jurusan Tanjung Karang, Bandar Lampung menuju ke Batu Raja, Sumatera Selatan ini rusak parah.
Setelah terseret kereta sejauh 50 meter dari perlintasan.
Saksi mata menyebut, saudara, saat kejadian mesin bus mati di tengah pelintasan.
Empat penumpang tewas dan belasan lainnya mengalami luka-luka. Kondisi cukup memprihatinkan.
Adapun korban dari kejadian tersebut, 4 orang meninggal dunia dan belasan orang luka-luka.
Dari 4 orang yang meninggal dunia ini, satu orang meninggal di lokasi kejadian.
Dan 3 orang dikarenakan luka-luka yang dialami atau luka berat meninggal di rumah sakit.